Mengutip laman cnnindonesia.com,
Ada lebih dari 3 juta pekerja dalam catatan Kementerian Ketenagakerjaan.
Per 27 Mei 2020 terkena pemutusan hubungan kerja akibat pandemi virus corona.
Angka pengangguran diperkirakan bertambah 3 hingga 5%.
Gelombang pekerja yang di PHK pun akan terus terjadi jika pandemi masih belum usai.
Untuk membendung laju pengangguran,
Undang-Undang Cipta Kerja yang pertama kali diusulkan Presiden Joko Widodo ini.
Dibahas dan disahkan.
Presiden Jokowi mengatakan Undang-Undang Cipta Kerja ditujukan.
Untuk menyiapkan lapangan kerja sebanyak-banyaknya.
Bagi para pencari kerja dan pengangguran.
Selain itu, dengan undang-undang ini,
Prosedur pembukaan izin usaha yang selama ini dianggap rumit akan dipermudah.
Apalagi jika kita mengingat kegeraman Presiden pada bulan September 2019 lalu.
Satupun investor dari Tiongkok yang merelokasi investasinya.
Ke Indonesia dan lebih tertarik di Vietnam, Malaysia, serta Thailand.
Bahkan Indonesia kalah bersaing dengan negara Kamboja.
Saya tegaskan mengapa kita membutuhkan Undang-Undang Cipta Kerja.
Pertama, setiap tahun ada sekitar 2,9 juta penduduk usia kerja baru.
Anak muda yang masuk ke pasar kerja.
Sehingga kebutuhan atas lapangan kerja baru.
Apalagi di tengah pandemi.
Terdapat kurang lebih 6,9.

3,5 juta pekerja.
memiliki tingkat pendidikan setingkat sma ke bawah
Dan sebanyak 80.
7% dari total penduduk bekerja memiliki tingkat pendidikan setingkat SMA ke bawah.
dan tiga puluh sembilan persen dari total penduduk bekerja memiliki tingkat pendidikan setingkat sma ke bawah
Berpendidikan sekolah dasar.
Sehingga perlu mendorong penciptaan lapangan kerja baru.
Khususnya di sektor padat karya.
Sejak gelombang pertama dibalik pembahasan dan pengesahan Undang-Undang Cipta Kerja ini,
Muncul penolakan yang menganggap undang-undang ini justru
Hanya mewakili kepentingan besar para pebisnis.
Misalnya dalam bisnis pertambangan.
misalnya dalam bisnis pertambangan
Menurut Mera Johansyah, dalam draft 900 halaman, Undang-Undang Cipta Kerja pasal 128A.
Yang intinya berbunyi pemerintah atau negara memberi diskon hingga 0% royalti.
Bagi perusahaan batubara yang memiliki kegiatan atau proyek hilirisasi.
Hal ini justru dapat mengurangi penerimaan negara di bidang pertambangan.
Bahkan, aktor-aktor intelektual di balik penyusun undang-undang ini.
Telusuri.
Satu pertanyaan penting, yaitu.
Bagaimana sebenarnya perusahaan-perusahaan pertambangan dan energi kotor di Indonesia itu.
Terhubung dengan orang-orang di lingkaran pembahasan Omnibus Law Cipta Kerja ini.
Dan bagaimana konflik kepentingan itu berpengaruh atau berdampak pada keuntungan mereka dalam Omnibus Law.
Kami kemudian menelusuri siapa saja aktor penting mulai dari Satgas ya.
Omnibus Law Cipta Kerja.
Kemudian juga panja.
Yang memiliki hubungan dengan bisnis tambang dan energi kotor.
Untuk menemukan jawaban siapa sesungguhnya yang diuntungkan dari regulasi Omnibus Law ini.
Hubungan itu menunjukkan bahwa dugaan konflik kepentingan.
Karena para penyusun dan pembahas undang-undang ini ditemukan memiliki relasi.
Bisnis secara langsung maupun tidak langsung.
Secara pribadi dengan sejumlah perusahaan.
Baik sebagai pemilik, komisaris.
Tetapi di saat yang bersamaan.
Mereka juga adalah para pihak yang menyusun dan membahas regulasi Cipta Kerja ini.
Ditambah lagi penelusuran kita terhadap rekam jejak orang-orang ini.
Sebagian besar para aktor ini pernah tercatat sebagai mantan tim sukses.
Dan tim kampanye pada Pilpres 2019 lalu.
Dari kalangan buruh,
Mereka sesungguhnya tidak menolak kehadiran.
Investasi di Indonesia. Namun, meminta
Agar tidak mengurangi perlindungan terhadap.
Misalnya, upah minimum.
Elektoral kabupaten yang dihilangkan. Jika hal ini dihapus, maka akan muncul ketidakadilan.
Selama ini yang komunikasi baik adalah sahabat.
upah minimum sektoral kabupaten yang dihilangkan
NaOH.
Presiden KSPSI yang
Berkomunikasi baik dengan Presiden Republik Indonesia, Pak Jokowi.
Bagaimana tadi saya sampaikan, KSPI, KSPSI AGN, dan 32 federasi lain.
Kami bersama Presiden Pak Joko Widodo dalam mengundang investasi.
Yang kami nggak setuju, jangan kurangi perlindungan, limited protection floor.
Saya ini pengurus pusat Badan Perserikatan Bangsa-Bangsa PBB, yaitu ILO.
Saya adalah ILO Governing Body yang berkedudukan kantor kami di Geneva.
Saya selalu memetakan bagaimana antara undang-undang investasi dan perlindungan.
Di seluruh dunia mayoritas undang-undang investasi itu tidak menyatu dengan undang-undang perlindungan.
Karena ini bisa terjadi konflik interest.
Nah, faktanya begitu dimasukkan dalam satu yang kita sebut Omnibus Law itu, terjadilah konflik interest.
Baik Merah Johansyah dan Said Iqbal sepakat bahwa ada konflik kepentingan.
Jika menyatukan.
Undang-Undang Investasi dengan Undang-Undang Perlindungan Buruh.
Terlebih, jika aktor-aktor penyusun dan satgas pembuat undang-undangnya.
Lebih didominasi kalangan pebisnis sekaligus anggota parlemen.
Muncul pertanyaan, sejatinya untuk apa dan bagi siapa Undang-Undang Omnibus Law ini berpihak?